Satu nama Gus Dur.
Kita beroleh banyak pencerahan.
Hanya dalam satu nama, Gus Dur.
Kita dipersaudarakan tanpa kendur, tanpa luntur.
Hanya dalam satu nama, Gus Dur.
Kita dipersatukan dalam kebinekaan, dalam keragaman.
Hanya dalam satu nama, Gus Dur.
Kemajuan, kemajemukan, dan kemanusiaan negeri ini adalah upaya tanpa henti.
Dan sesungguhnya pada awalnya ada dewa yang melayang-layang.
Dewa ini jatuh cinta pada Indonesia yang punya banyak persoalan.
Dewa itu menjelma sebagai kiai.
Dikenal dengan sebutan akrab Gus Dur.
Dan jadilah Gus Dur rahmat bagi seluruh rakyat Indonesia dan sekitarnya.
Hanya ada satu nama, Gus Dur.
Kita mendengar banyak doa.
Yang memberi kekuatan istimewa menjadi manusia Indonesia.
Hanya dalam satu nama. Orang besar.